Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News, saya Cheryl Marella.
Dan saat ini sudah berlangsung sidang kasus pembunuhan Mirna di PN Jakarta Pusat.
Dengan agenda pembacaan pledoi atau pembelaan dari Jessica Kumala Wongso.
Mari kita ikuti bersama.
Sidang perkara pidana nomor 777 B 2016 PN Jakarta Pusat.
Dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Dinyatakan dibuka dan terbuka untuk umum.
Kita tanyakan kepada terdakwa.
Apakah hari ini dalam keadaan sehat?
Bisa kita lanjutkan persidangan hari ini?
Sebagaimana telah kita agendakan bahwa hari ini.
Adalah acara persidangan dengan penyampaian nota pembelaan.
Baik dari terdakwa maupun dari penasihat.
Hukum, apakah sudah siap? Sudah. Kami persilakan untuk yang
Pertama dari terdakwa.
Terlebih dahulu. Kami persilakan. Terima kasih.
berkas prisil pertempuran pada tahun dua ribu delapan
Terima kasih atas kehadirannya.
Saya ada di sini karena saya dituduh.
Saya tidak menyangka kalau.
Pertemuan di tanggal 6 Januari tersebut.
Adalah saat terakhir saya bertemu Mirna.
Apalagi saya dituduh.

Diberikan kekuatan yang sangat luar biasa untuk menghadapi cobaan ini.
Mirna adalah teman yang baik.
Karena Mirna memiliki sifat yang ramah.
Rendah hati dan jujur dengan semua temannya.
Selain itu, dia juga sangat humoris, kreatif, dan pandai.
Walau kita jarang bertemu karena tinggal di negara yang berbeda.
Tetap sangat mudah untuk menghabiskan waktu.
Bercanda dan mengobrol pada saat bertemu. Ya. Ngambil wine. Tidak.
Terlintas di pikiran saya kalau Mirna datang dari keluarga yang siap menekan.
Dan mengintimidasi siapa pun yang mereka percaya telah berbuat hal yang buruk.
Tanpa kejelasan yang pasti.
Itu membuat saya berpikir.
Apakah mereka menjadi jahat karena kehilangan Mirna?
Atau apakah dia tetap sadar.
Bagaimanapun juga saya tidak membunuh Mirna.
Jadi saya mengerti kesedihan mereka dan saya pun.
Merasa sangat kehilangan, tapi saya juga dituduh membunuh.
Yang mulia, saya tidak tahu bagaimana mengungkapkan perasaan.
Sebelum kejadian saya tidak mendapatkan kekerasan apa pun.
Menunjukkan kalau hari
Semua hal yang saya lakukan dan yang tidak saya lakukan.
Sudah dibesar-besarkan untuk seluruh warga Indonesia.
Terima kasih saya.
Semua tuduhan kejam berdasarkan kebetulan yang tidak saya mengerti.
Pernah membuat semua orang percaya kalau saya seorang pembunuh.
Keluarga saya dipojokkan dan kami dibuat sangat menderita.
Yang mulia, sulit untuk menjelaskan.
Apa yang benar-benar saya rasakan saat kejadian.
Saya panik, tapi bingung harus berbuat apa.
Apa benar ini gara-gara kopi?
Tapi satu hal yang saya tahu dan saya yakinkan.
Saya tidak pernah meracuni kopi yang diminum Mirna dan Ani.
Seringkali saya berpikir.
Apa ada hal yang bisa saya lakukan lebih baik di hari itu untuk mengubah selamanya semuanya?
Pikiran ini membuat saya sangat sedih dan tertekan.
Dalam waktu yang cukup lama.
Saya tidak bisa berupaya untuk membela diri.
Walaupun kenyataan hidup saya sangat mengerikan.
Saya yakin kalau Tuhan mendengar doa saya dalam hal ini.
Itu orang-orang benar yang tertindas.
Setelah hari kematian Mirna.
Mimpi buruk saya dan keluarga saya dimulai.
Sejak di rumah duka.
Saya sudah dituduh menaruh sesuatu di kopinya Mirna.
Lalu polisi kata.
Seragam dan identitas mulai berdatangan ke rumah.
Dan memaksakan kehendak mereka.
Bahkan sampai berselisih dengan saudara saya.
Dan juga membuat tetangga sekitar terganggu.
Wartawan mulai datang ke rumah.
Dan akhirnya saya terpaksa tampil di media.
Ja, ben ik wol.
Saya ditangkap di hotel di mana saya dituduh lagi.
Mencoba untuk kabur.
Pada waktu itu kami hanya mencari ketenangan dan kenyamanan.
Yang tidak bisa didapatkan di rumah lagi.
Untuk buat membeli makanan saja sulit.
Mulai hari penangkapan.
Tekanan dari polisi semakin terlihat.
Mereka terus-menerus menyuruh saya untuk mengaku.
Dalam rekaman CCTV sebagai senjata.
Yang mulia, tidak peduli seberapa marah.
Sedih, tertekan, dan hancurnya saya.
Siapa pun dan apa pun tidak akan bisa membuat.
Saya mengakui perbuatannya tidak saya lakukan.
Dan tidak akan pernah saya lakukan.
Menjalankan amanah.
Saya ditempatkan di satu sel yang ukurannya kurang lebih 1,5 kali 2.
Setelah saya diperingatkan kalau tahanan lain.
Akan melakukan hal yang tidak baik terhadap saya.
Tidak ada satu barang pun yang saya miliki.
Dan tidak boleh dikunjungi keluarga sampai 2 hari ke depan.
Satu-satunya benda yang ada di sana adalah sepotong kain kotor di lantai.
Sewaktu saya berbaring di

Menangis dan bertanya.
Apa yang sudah saya lakukan sehingga saya diperlakukan.
Seperti ini. Saya mencoba untuk mencari orang lain karena saya sangat takut berada di sana.
Saya tidak berani membayangkan bagaimana hancurnya perasaan orang tua saya.
Apalagi pada saat terpisah di pagi hari, mereka tidak tahu.
Saya akan pulang malam itu.
Lalu saya coba mengetik tulisan.
Satu-satunya cara untuk.
Komunikasi keluar sel.
Yaitu luka kecil di pintu besi.
Tapi tidak ada seorang pun di sana.
Pada malam berikutnya.
Direktur Pidana Umum yang menjabat pada saat itu.
Datang ke sel saya dan mengajak ke satu ruangan sel.
Dengan disaksikan oleh penjaga tahanan dari luar ruangan.
Dia mulai berbicara dengan bahasa Inggris.
Kalau dia merendahkan harga dirinya untuk datang ke tahanan.
Dan menyebutkan Tuhan untuk menetapkan saya sebagai tersangka.
Dengan mempertaruhkan jabatannya.
Lalu yang
Saya.
Yang diberikan kepada saya.
Dengan dalih kalau sudah memeriksa.
Rekaman CCTV dengan teliti.
Dia mengatakan kalau saya mau mengakuinya.
Maka saya akan divonis 7 tahun.
Bukan hukuman.
Atau seumur hidup.
Lalu saya kembali ke sana panas dan
Di sana saya berharap untuk mengambil.
Mimpi buruk ini.
Kenapa mereka sangat diam?
Tahu saya ingin.
Tersebut. Saya
Tidak mengerti apa maksud dari semua ini.
Yang mulia, salah satu pengalaman yang terberat.
Adalah waktu rekonstruksi Grand Indonesia.
Setibanya di sana.
Saya melihat banyak sekali polisi.
Baik di luar maupun di dalam gedung.
Apa pun tujuan mereka ini sudah berhasil.
Mengintimidasi dan menekan saya.
Dengan memakai baju tahanan.
Sebagai tersangka dalam kasus pembunuhan.
Saya mendapatkan tatapan sinis.
Jadi semua orang.
Berbau pegawai kami oleh Vina.
Tetapi yang paling membuat saya hancur.
Adalah pada saat saya bertemu dengan Arif.
Sandy, Hani, dan keluarga mereka.
Di balik ekspresi saya yang tenang.
Saya hanya ingin bertanya kepada mereka.
Kalau saya tidak menolong Rena.
Namun pada saat itu.
Saya bisa menerima
Dan perasaan mereka.
Saya terus berdoa supaya.
Tuhan berikan jalan keluar.
Tidak selesai di sana saja.
Saya harus berjalan menuju toko sabun.
Di sore hari pada hari Minggu.
Di saat mall itu sangat ramai.
Saya harus melewati pengunjung.
Yang menghujat saya, membunuh.
Ada keinginan mengambil foto.
Sampai sekarang saya tidak tahu bagaimana.
Jadi semua ada di hati itu.
Kalau Tuhan tidak memberikan saya kekuatan yang luar.
Malam itu saya kembali ke
Saya mengeluarkan semua.
Yang terbaru sekali ya.
Saya tidak mau mempedulikan kondisi.
Rasanya sangat tidak nyaman.
Mau ini.
Dibandingkan dengan siksa kebatinan.
Saya.
Diperiksa di Polda.
Walau berat, saya tetap berusaha untuk mengikuti proses.
Dan berharap untuk cepat selesai.
Saya tetap menghormati kepolisian.
Untuk melakukan pemeriksaan sesuai prosedur.
Semua tuduhan yang berdatangan.
Dari orang-orang yang
Dan orang-orang yang dulu pernah saya sayangi.
Memuaskan rasa.
Tidak ada lagi yang tersisa di diri saya.
Apalagi waktu melihat.
Bagaimana menderitanya kepada saya.
Namun sering kali pada saat
Saya merenungkan kondisi saya yang rumit.
Saya yakin semua akan baik-baik saja.
Karena saya tidak melakukan.
Itu beneran sih.
Dan itu pun benar.
Jalan yang telah dibukakan.
Saya selama ini.
Tidak terhitung jumlahnya.
Setiap kali saya menyadari.
Hari ini saya.
setelah empat bulan dikurung
Setelah.
Boleh disuruh.
Saya kira di saat itu.
Saya dipindahkan ke Pondok Bambu.
Pertama-tama saya sangat takut.
Begitu banyak orang di sana.
Membuat saya khawatir.
Bahkan peringatan polisi pada saat.
Saya ditahan. Setelah keluar dari
Saya perlahan bisa menyiapkan diri.
Persidangan yang menyeramkan ini.
Menyampaikan karena tujuan dari persidangan ini.
Adalah untuk mengadili saya sebagai.
Padahal saya tidak melakukan itu.
Bahkan selama proses persidangan berlangsung.
Seluruh kehidupan pribadi saya.
Tidak ada kaitannya dengan kasus.
Ini dibahas dan menjadi konsumsi.
Tanpa mengetahui situasi yang.
Mendengarnya dan tanpa memahami.
Bagaimana perasaan saya terhadap semua ini.
Persidangan ini penuh dengan kepahitan.
Orang yang dengan sengaja.
Maupun tidak sengaja.
Menindas dan menekan saya secara emosional.
Saya juga bersyukur.
Masih ada orang di sekitar saya.
Yang saya kenal secara pribadi.
Maupun tidak, dengan tulus memberikan.
Dukungan dan percaya.
Saya tidak bersalah.
Dukungan tersebut saya bisa.
Bersikap tegar dan tetap tersenyum.
Untuk menunjukkan rasa terima kasih saya.
Kalau Yang Mulia dapat.
Secara membayangkan berada di posisi saya.
Yang Mulia akan bisa.
Mengerti.
Semuanya sangat membingungkan. Bagaimana
Bisa orang berbuat jahat seperti itu.
Karena pengalaman ini hidup saya tidak akan.
Itu polisi semua.
Namun saya tidak menyesal telah.
Dan dia akan selamanya hidup.
Tidak bisa deh sebagai teman yang baik.
Saya tidak mengancam dia dan dia.
Dia tahu saya tidak.
Meracuni orang.
Dengan bijak menilai karakter saya.
Bukan berdasarkan kebohongan dari.
Orang-orang yang berseteru dengan saya.
Walaupun sisi baik.
Saya selalu diabaikan di persidangan ini.
Saya tetap berharap agar Yang Mulia.
Bisa menilai dengan adil.
Hati yang arif dan bijak dalam menilai.
Karakter saya yang sesungguhnya.
Saya juga mohon untuk menyerahkan.
Logika, emosi, dan intuisi.
Yang mulia kepada Tuhan.
Menentukan nasib hidup saya memang agak.
Hukum seadil-adilnya.
Karena hanya Tuhan yang tahu secara keseluruhan.
Siapa diri saya dan saya bersumpah kalau
Saya bisa berada di sini dengan.
Segera berkuat pada bukti yang.
Kalau Tuhan bersama kita semua.
Terima kasih, Yang Mulia, sudah mendengarkan saya. Cukup? Iya. Silakan duduk. Apakah akan diserahkan kepada majelis? Kopinya? Juga kepada penuntut umum ya.